sampai jumpa di video selanjutnya
Lu kan tadi udah nya.
Tis, kasih ya.
Lu juga, Tis.
Kayak si Udin.
Bapak mau lihat?
Bun, ada yang mau lihat rumahnya Pak Sopian.
Mereka itu mau datang ntar sore.
Kasih tahu Bu Nurmala supaya rumahnya disiapin.
Iya.

siapa liat kok pak
Salam.
tadi ada talon pembeli yang ngabarin
Barin, katanya mau lihat rumah Bu Nur.
Mau langsung beli?
Belum tahu, mungkin mau lihat aja.
Kalau bisa rumahnya tolong dirapihin.
Yang penting rumahnya disiapkan aja dulu, Bu.
Nanti kalau orangnya sudah mau datang saya kabarin.
Saya pamit dulu. Assalamualaikum.
Pak, katanya nanti sore ada calon pembeli yang mau lihat rumah kita.
Mungkin mau lihat dulu kali.
Jak, dari mana lu? Kan tadi udah saya.
Bilang, Pur, Ojak diminta nganter Bang.
Gak nanya sama lu. Gua habis nganter.
Jak, dikasih kue doang lu udah seneng banget.
Eh, Jack, inget.
Istri lu tukang bikin kue.
Lu gak bosen tiap hari makan kue?
Eh, karet bakyak.
Ini kuenya beda.
Lu kan tadi udah nyak.
mas pur kasih ya
Ih, kenapa kamu tejak?
Gua kagak tahu.
Saya mau jemput Bu Nurmala dulu.
Tolong anterin saya ke rumah Pak Haji Sodik ya.
Kamu digigit nyamuk apa kena ulat bulu sih, cuy?
Mana gua tahu, John. Coba lu lihat aja.
Merah banget, cuy.
Kena keringet kali, cuy.
Tunggu sebentar ya, Kang Tisna.
Pak Ji, rumahnya yang mau dijual itu belum laku kan?
Jangan dilepas ke orang ya.
Saya mau jual rumah dulu.
Sudah ada yang mau lihat.
Nanti kalau rumah saya laku, uangnya buat beli rumahnya Pak Haji.
Kalau gue sih.